Pembalap Formula 1 Indonesia Rio Haryanto menceritakan masa depannya setelah keluar dari pembalap utama Manor Racing. Rio berharap pemerintah Indonesia terus mendukungnya.
Berikut kutipan wawancara koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dengan Rio Haryanto di ajang Gaikindo Indonesia International Auto Show yang diadakan di Serpong, Banten, Sabtu kemarin.
Ya, jadi dari awal musim saya memiliki kontrak dengan tim Manor Racing untuk bersaing satu musim penuh dengan mereka. Tetapi harus ada obligation ya yang harus kita fulfill.
Salah satunya dari payment atau dana ya, financial dana untuk bisa melanjutkan satu musim penuh.
Di itu kita dana yang kita butuhkan ada 15 juta euro dan itu ada sekitar 5 term yang harus kita bayar, jadi 15 dibagi 5 kali pembayaran.
Tapi setelah setengah musim kita tidak bisa melanjutkan lomba karena ya kita sudah melewati deadline untuk di race-race ke depan dan kita tidak bisa ya bisa bilang melanjutkan lomba dengan mereka.
Jadi mereka memutuskan untuk mengganti.
Saya dengan pembalap lain, tentu pembalap lain itu juga mengeluarkan dana ya untuk bisa melanjutkan lomba.
Tapi Manor Racing sangat senang dengan performa saya dan mereka menawarkan saya untuk sebagai pembalap reserve driver, pembalap cadangan tanpa saya perlu membayar.
Dan reserve driver ini role-nya adalah saya harus tetap ikut terus di setiap ajang seri.
Dan apabila salah satu dari pembalap.
Mereka ini mengalami cedera atau mungkin tidak bisa mengikuti lomba, saya kemungkinan besar akan menggantikan mereka.
Jadi menurut saya ini adalah opsi yang paling bagus untuk saat ini untuk menjadi reserve driver.
Baik, Rio, bagaimana dengan dukungan dari pemerintah sendiri dalam hal ini Kementerian Pemuda dan Olahraga?
Apakah mereka juga nanti akan ada win-win solution juga?
Canario juga tidak berhasil mencapai prestasi yang gemilang.
Ya, saya berharap pemerintah akan terus mendukung ya.
Tentu saya sedikit ya kecewa karena di tahun ini saya tidak dapat dukungan penuh karena bisa dilihat saya tidak bisa melanjutkan satu musim penuh.
Tapi yang saya ketahui juga mereka sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi juga ada sedikit ya persetujuan yang harus.
Dilalui dan tidak semua pihak setuju untuk bisa memberikan dana kepada saya.
Jadi ya saya berharap mereka akan bisa mencari solusi untuk ke depannya.
Dan ya saya berharap juga bisa kembali di Formula One dan.
Dan saya merasa masyarakat Indonesia juga sangat mendukung saya untuk bisa kembali ke Formula One.
Dan tentu di tim yang lebih kompetitif.